Gelombang pengungsi dari Bali menuju Lombok akibat meningkatnya
Aktivitas Gunung Agung terus terjadi.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah NTB telah siap membangun posko dan mendata pengungsi.
Penumpang kapal penyeberangan dari Bali menuju Lombok jumlahnya terus meningkat.
Peningkatan penumpang penyeberangan diperkirakan mencapai 50%.
Kebanyakan dari penumpang itu adalah warga Karangasem yang ingin mengungsi.
Seiring meningkatnya status Gunung Agung ke level awas.
Cuma itunya, nah, letusannya itu masih ada, tapi gempa juga ada. Oh.
BPBD Provinsi Nusa Tenggara Barat saat ini sedang membangun posko.
Di pelabuhan penyeberangan Lembar untuk mendata dan memantau mereka.
Sekarang kita ini untuk NTB sebagai backup provinsi yang terdekat.
Kita mau mencoba untuk menyiapkan pos di sini untuk memantau.
Para pengungsi dari Bali yang ke kita, ke Lombok.
BPBD NTB akan menyediakan kendaraan untuk mengangkut warga.
Ke tujuan. Lalu Rahmat Juniadi, Mataram. Untuk menjaga keamanan tempat tinggal.
Dan tempat usaha milik warga di kawasan Pura Besakih, Brimob Polda Bali menggelar patroli selama warga tinggal di pengungsian. Suasana kawasan Pura Besakih lengang untuk menjaga keamanan, petugas dari Brimob Polda Bali melakukan patroli dan memeriksa sejumlah
Menuju Pura Besakih. Petugas juga mengecek satu persatu pintu toko untuk memastikan dalam kondisi terkunci.
Upaya ini dilakukan untuk memberikan rasa aman kepada warga.
Terutama pemilik art shop yang sedang mengungsi.
Sebelumnya warga sempat meminta pemerintah dan kepolisian.
Untuk mengamankan rumah dan ternak mereka saat ditinggal mengungsi.
Kita sedang melakukan kontrol patroli ya, mengecek dan memastikan.
Toko-toko yang tutup, yang ditinggal oleh pemiliknya.
Jadi kita pastikan aman dan kunci-kunci kita periksa.
Bahwa semuanya dalam keadaan terkunci dan aman.
Antisipasinya apa sih Bang sebenarnya?
Kita akan mengantisipasi pertama ya bencana ini sendiri.
Kemudian ada pencurian-pencurian ini yang harus kita perlu antisipasi.
Untuk itu sudah ada Eka Rima di posko pengungsian Pasar Seni Manggis, Bali.
Selamat sore Eka Rima.
Bagaimana suasana pengungsian hingga sore hari ini?
Jika di tempat saya berada saat ini suasananya cukup riuh sekali.
Karena memang pada sore hari ini adalah jadwalnya makan sore.
Bagi seluruh pengungsi yang berada di pengungsian Pasar Seni Manggis ini.
Dan di belakang saya ini Anda bisa dilihat itu ada mobil milik BNPB.
Di sana baru saja mengirimkan bantuan air bersih dan juga ada satu truk dapur darurat.
Jika saya melihat fungsi dari truk ini sebenarnya sebaiknya tidak ditaruh di posko Pasar Seni Manggis ini.
Karena saya melihat di sini sudah ada satu dapur umum yang cukup memadai.
Yang bisa memberikan fasilitas memadai bagi sekitar 3.900 pengungsi yang ada di sini.
Kita bisa melihat bantuan juga sudah cukup banyak.
Kemudian proses memasak juga sudah dilakukan sejak pagi hari tadi.
Kita bisa melihat seperti apa kesibukan memasak di sini.
Dan bantuan tidak hanya diberikan oleh warga sekitar, tetapi juga oleh ibu-ibu PKK.
Di Kelurahan Manggis ini.
Ini menu pada malam hari nanti yang akan dipersembahkan atau akan dibagikan kepada pengungsi.
Kemudian bagi mereka yang ingin mendapatkan informasi secara lengkap,
Ini posko pemberian informasi yang ada di sini.
Di posko ini atau di meja ini mereka bisa langsung mendaftar.
Jika ada pengungsi yang baru datang.
Kemudian pengungsi yang membutuhkan informasi-informasi terkait bagaimana peningkatan aktivitas Gunung Agung.
Kemudian bagaimana juga.
Mereka bisa mendapatkan bantuan.
Mereka bisa langsung datang ke posko ini.
Sementara yang saat ini berlangsung.
Ini adalah proses pembagian jatah makan sore.
Di sini mereka sudah didata sebelumnya.
Untuk kemudian mereka bisa langsung mendapatkan jatah makan sore yang dibungkus.
Perharinya sejumlah koki di sini.
Koki dadakan di sini Andra ya.
Mereka memasak untuk 3.000 orang dan bahkan lebih.
Karena memang didistribusikan.
Sejumlah posko yang lain.
Bersama saya saat ini sudah ada koordinator dapur umum, ada Ibu Putu di sini.
Ini saya lihat dari tadi dari sana terlihat sibuk sekali.
Hari ini sudah masak berapa banyak beras ini?
Tak dulu.
Bapaknya dulu ke sini lagi ya.
Untuk setiap kali, setiap harinya berapa bungkus yang disiapkan untuk sejumlah
Seribu.
Itu untuk satu kali masak atau untuk berapa kali?
Satu kali masak.
Satu kali masak kalau.
Makannya 3 kali sehari.
Apa saja bantuan yang sudah diterima di dapur umum ini?
Di dapur umum bantuannya itu beras, ada mie, itu sembako, itu dah sayur-sayuran.
Gitu.
Sejauh ini kendala.
Dan yang dibutuhkan apa?
Yang diperlukan.
dan yang dibutuhkan adalah
Udah ada. Sudah cukup memadai semuanya ya? Iya, sementara ini sudah. Ya. Terima kasih.
Sepertinya sangat sibuk selama dilanjutkan kembali pekerjaannya. Mohon maaf karena kami sempat.
Mengganggu. Dan ini salah satu koordinator dari pengungsi juga Pak ya, yang diberikan kesempatan.
Juga untuk mendata bagaimana pengungsi untuk bisa mendapatkan jatah makan mereka di sini. Ya, Pak.
Sejauh ini sejumlah pengungsi di sini ada berapa total? Kalau yang di sini 1.200-an, ya. Kalau yang masing-masing.
Banjar lagi posnya kurang lebih 10 pos, 10 pos sudah dibagikan di masing-masing pos untuk mengelola.
Konsumsi mengambil jatahnya ke sini. Baik, Pak, barangkali dalam proses pembagian ini ada kendala atau tidak? Sementara.
Ini tidak, karena kami melebihi dari apa yang dibutuhkan oleh masyarakat dengan jumlah umpamanya.
lima puluh kami akan kasih restan
Sedikit ya. Terima kasih, Pak. Dan Anda, sejauh ini memang posko pengungsian Pasar Seni Manggis ini tidak ada.
Kendala, tapi tidak menutup kemungkinan bagi posko-posko yang lainnya masih ada kendala karena
Saya juga sempat datang ke sejumlah posko yang lain, belum ada dapur umum di sana tersedia. Selain itu
Juga belum ada pendataan yang baik, bahkan pendataan tersebut juga perlu dilakukan lebih detail lagi.
Terkait bagaimana mereka membagikan atau mendistribusikan bantuan yang diberikan oleh
Masyarakat. Misalnya ada bantuan berupa pakaian bekas. Nah, ketika data ini tidak valid, kemudian.
Pembagian pakaian bekas itu diberikan langsung secara tanpa menggunakan data yang baik. Tadi.
Saya sempat ada rebutan, jadi berebut, mereka berebut pakaian bekas yang diberikan oleh petugas yang ada di sini. Jadi perlu ada pendataan yang baik, kemudian distribusi juga yang baik, sehingga.
Tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Justru warga atau pengunjung tadi justru akan ada ketimpangan atau.
Akan ada konflik horizontal atau konflik interest antar pengungsi ini yang tidak diinginkan atau tidak.
Diharapkan karena mereka dalam keadaan ya situasi yang memang tidak seharusnya mereka alami karena.
Memang kondisi alam yang tidak memungkinkan. Dan ada kabar baik pula bagi seluruh pengungsi yang
Berada di Kabupaten Karangasem ini karena anak-anak dengan usia sekolah besok pagi mereka sudah bisa mulai sekolah.
Langsung sekolah di wilayah Manggis, kemudian juga di wilayah beberapa wilayah yang terdekat untuk.
Sekolah dasar yang berada di dekat pengungsian Pasar Seni Manggis ini. Untuk anak-anak dengan usia sekolah.
SMP, mereka akan dijemput dengan bus sekolah sekitar pukul 7 pagi esok hari tanpa harus
Menggunakan pakaian seragam dan juga tanpa harus membawa buku pelajaran mereka karena di sekolah.
Masing-masing nanti akan disediakan buku dan juga disediakan buku tulis dan juga alat tulisnya sekaligus.
Hal yang cukup luar biasa bagi saya, Andra, karena jika saya melihat pemerintah Provinsi Bali sendiri.
Menanggapi ini sebagai hal yang serius dan sudah menetapkan bencana kali ini adalah menjadi bencana.
Provinsi. Ini artinya bantuan-bantuan dari provinsi juga akan digelontorkan ke Kabupaten Karangasem.
Ini. Jika saya melihat memang statusnya mungkin status bencana provinsi, tapi bantuan justru saya
Bisa melihat ini seperti bantuan dengan skala bencana nasional, karena tadi saya juga sempat melihat.
Menteri Luhut Binsar Panjaitan datang ke sini dan juga mengirimkan bantuan sebesar 900 juta rupiah kepada pengungsi.
Yang ada di sini dan dari sejumlah BUMN. Andra. Baiklah, Eka Rima, kita bergeser dulu ke pos.
Pantau Gunung Agung. Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Selamat sore Taza, bagaimana aktivitas Gunung Agung hingga sore hari ini?
Ini Gunung Agung nampaknya masih terus aktif, begitu masih intensitasnya masih.
Cukup tinggi antara pukul 6 pagi hingga peneliti di pos pantau rendang mencatat bahwa ada kurang lebih
Aktivitas kegempaan yang terjadi. Itu artinya bahwa antara pukul 12 malam kemarin hingga pukul 12 siang.
Hari ini sudah ada lebih dari
500 aktivitas kegempaan yang terjadi. Dan memang kalau dibandingkan dengan kemarin, 24 jam ada 480-an aktivitas kegempaan, lebih dari 500 hampir.
memang namun juga diberi kepala hari ini memang aktivitasnya lainnya belum menurut cukup kan penurunan untuk itu memang status gunung agung masih berada di lapang awas dan masyarakat ya tinggal di dalam perimeter dua belas km merupakan zona bahaya masih bikin bau untuk keluaran mengevakuasi diri ini begitu dan itu juga mengingatkan bahwa dua belas km ini masih mungkin lebih tinggi dari dua belas km yang menjadi tiga

yang lagi masih tinggi dari dua belas km yang menjadi tiga

Perimeter 12 km merupakan zona bahaya.
Masih dihimbau untuk keluar mengevakuasi diri ini begitu.
Dan pemantauan terus dilakukan dan tadi pagi dengan jelas asap sulfutara.
Yang itu artinya bahwa memang aktivitas di dalam kawah Gunung Agung ini memang cukup aktif.
Dan juga suhunya pun sudah mulai meningkat.
Memang setiap harinya pun juga walaupun tidak ada aktivitas kegempaan.
Dan juga aktivitas yang meningkat seperti yang saat ini terjadi di awal September hingga saat ini.
Memang asap sulfatara pun memang terus terjadi begitu.
Namun memang tidak terlihat secara jelas karena memang Gunung Agung ini merupakan gunung api yang aktif.
Namun pada pagi hari ini memang para peneliti mencatat bahwa memang asap sulfatara ini semakin terlihat jelas.
Dan itu mereka artikan ini semakin meningkat dan juga suhu di dalamnya pun juga semakin meninggi.
Dan ini memang tercatat bahwa belum ada tren penurunan.
Dan juga sampai saat ini dipastikan bahwa Gunung Agung masih dalam status level awas, Andra.
Ya baiklah, terima kasih Mumtazah.
Dan juga tadi ada Eka.
Rima langsung dari Bali.
Tetap berhati-hati dan selamat kembali bertugas.